Banyak cara untuk mengingatkan warga akan protokol kesehatan.
Di Kelurahan Bukit Duri, Jakarta Selatan misalnya,
Sosialisasi dilakukan dengan membuat mural bertemakan COVID-19 pada dinding sepanjang 30 meter.
Ada tentang petugas kesehatan, ada gambar heroik soal memakai masker,
Dan gambar yang lebih kelam soal kematian akibat COVID-19.
Oke, Mas Gunawan ini sebagai salah satu PPSU yang mengerjakan mural ya yang di sini.
Nah, Mas Gunawan, ini ide awalnya dari mana?
Kalau ide awal saya gambar mural ini ya lihat dari internet bagian.
Pengen lagi inspirasi diri saya sendiri.
Nah, ini berapa lama ngerjainnya? Terus melibatkan berapa petugas yang lain?
Mengerjakan kurang lebih 3 mingguan.
Kebetulan saya menggambar sketch sendiri.
Tapi dibantu teman-teman untuk membuat blok warna-warninya.
Dibantu teman-teman kira-kira 4 orang.
Nah, ini pesan apa sih yang ingin
Mas sampaikan begitu ke masyarakat lewat mural-mural ini? Kalau untuk pesan,
Saya mengingatkan masyarakat kalau COVID-19 itu memang ada gitu.
Dan sangat berbahaya.
Ya, kayak gambar itu ya.
Iya, kayak gambar yang ini akibat dari kena virus COVID-19 bisa mengakibatkan kematian juga gitu, Mbak.
Pengerjaan mural ini dilakukan pada akhir bulan Agustus hingga September lalu.
Menurut Lurah Bukit Duri Ahmad Syarif,
Diharapkan upaya ini sekaligus bisa membantu petugas prasarana dan sarana umum dalam meningkatkan kreativitas mereka.
PPSU kita saya terus gali, saya terus tingkatkan keahlian mereka ya.
Mungkin dalam waktu dekat saya juga akan beri reward untuk dia.
Upaya ini akan terus dievaluasi keefektifannya.
Jika berhasil, tidak menutup kemungkinan kelurahan lain akan mencoba kampanye untuk mencegah penularan COVID-19.
Dengan cara serupa. Syara Mediana.